Dalam penentuan kebijakan.
Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono.
Masuk bursa bakal calon wakil presiden Ganjar Pranowo.
AHY menjadi salah satu dari 10 nama kandidat cawapres lain.
Hal itu disampaikan Ketua DPP PDIP Perjuangan Puan Maharani.
Dalam Rakernas PDIP pada Selasa.
Menurut dia, AHY masuk bersama beberapa nama lain.
Seperti Erick Thohir, Mahfud MD, Sandiaga Uno, dan Airlangga Hartarto.
Pencawapresan nama kan banyak, ada 10.
Kalau boleh saya sebut yang ada di media Pak Mahfud.
Sudah masuk namanya Pak Erick Thohir, Pak Ridwan Kamil, Pak Sandiaga Uno.
Kemudian ada Pak AHY, ya kan? Pak AHY, Pak siapa lagi Mas? Pak Airlangga, ya kan?
Nama-nama itu ya termasuk dalam peta yang ada di PDI Perjuangan.
Merespons hal itu, Deputi Balitbang Partai Demokrat
Syahrial Nasution menegaskan.
Partai Demokrat dan PDIP berada di poros yang berbeda.
Pada cnnindonesia.com, ia mengatakan.
Partainya masih berkomitmen dengan koalisinya.
Namun Syahrial menambahkan,
Pernyataan Ketua DPP PDIP Puan Maharani itu merupakan kejutan dan kabar baik.
Sebelumnya Partai Demokrat mengancam akan mengevaluasi dukungan.
Jika Anies Baswedan tidak kunjung memutuskan.
Siapa calon wakil presiden yang akan mendampinginya.
Juru bicara Partai Demokrat Herzaki Mahendra Putra menegaskan,
Partainya membutuhkan kepastian.
Agar publik segera menetapkan keyakinan untuk memilih Anies Baswedan.
Demokrat menyuarakan aspirasi rakyat pro perubahan.
Yang ingin segera mendapatkan kepastian.
Mas Anies Baswedan bisa berlayar.
Kalau capres belum umumkan siapa cawapresnya.
Publik menganggap belum ada kepastian.
Kesepakatan dukungan dari parpol-parpol pengusungnya.
Menanggapi hal tersebut, juru bicara Anies Baswedan, Sudirman Said menyebut,
Anies Baswedan tidak ingin.

Dan membutuhkan ruang untuk memilih pendampingnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.